Apa yang terjadi?
Apa yang ingin dia lakukan?
Jadi bagaimana, Sunan? Apa yang kita harus lakukan?
Kita melihat dulu tempat-tempat yang pertama.
Kali terjangkit penyakit tersebut.
Ada dua tempat.
Yang terjangkit penyakit tersebut.
Kita harus mengetahui dari mana.
Soal penyakit ini.
Kanjeng Sunan Kudus yang dimuliakan oleh Allah.
Kita harus bergerak cepat.
Kita tidak pernah tahu wabah ini sudah sampai di mana.
Bagaimana kalau kita
Kita cari orang yang terkena penyakit ini.
Hamba sendiri yang akan memimpin pencarian ini.
Bukankah Patih Agung sendiri bisa tertular dengan penyakit ini?
Hamba sudah
Janji kepada Kesultanan Demak.
Bahwa hamba akan mengabdi.
Kanjeng.
hamba sudah berjalan
Prabu.
hamba sudah berjalan
Aku sudah mendapatkan.
Bersama Kesultanan Demak.
hamba sudah berjalan
Bagus.
Kau bisa mengandalkanku sekarang.
Tapi kalau kau berkhianat lagi.
Tidak mungkin aku berkhianat, Kanjeng Prabu.
Seumur hidup aku.
Telah berkhianat kepada Kanjeng Prabu.
Harus dengan cara yang baik.
Kita harus mencari cara.
Yang tidak mengorbankan siapa pun.
Bagaimana pendapat Kanjeng Sunan?
Kita harus mencari cara yang lain.
Kanjeng Sunan Kudus.
Apa yang membuatmu bersedih?
Aku telah mengetahui tempat-tempat.
Yang terkena penyakit ini.
Sebaiknya kita segera ke sana.
Untuk melihat tempat-tempat tersebut.
Apa yang terjadi?
Apa yang ingin dia lakukan?
Keris Kiai Setan Kober.
Kita bertemu lagi di sini.
Tentu aku baik-baik saja.
Sudah lama aku bertobat.
Dan memilih hidup di jalan yang lurus.
Selama ini kamu bersemayam.
Di tubuh manusia ini.
Bisa bicara dengan keris Kiai Setan Kober.
Aku akan membantumu.
Kembali ke tempat asalmu.
Ke tubuh manusia ini.
Siapa orang ini sebenarnya?
Hanya akan mengakibatkan kehancuran.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kamu Enggak.
Aku mengerti sekarang.
Lokajaya juga yang membuat pemikiran kami bingung pada saat itu.
Itu artinya Tuhan yang disebut Allah itu benar-benar ada.
Sihir apa yang kau gunakan?
Tapi aku akan mengalahkanmu.
aku akan mengalahkanmu
Ono Jopo Sewu.
Jopo Siji Datan Kumomo.
Mantra apa itu?
Sing mandi japaku dewe.
Lis ilis panghirupan.
Apakah semua warga yang tertular penyakit ini sudah dibawa ke balai pengobatan?
Mungkin belum semua, Kanjeng Sunan.
Kami akan mencari semua warga yang terjangkit di dalam pemukiman.
Kalian harus cepat.
Atau semakin tidak terkendali.
Baik, Patih Agung.
Kami akan sesegera mungkin membawa mereka ke balai pengobatan.

Engkau telah memberikan aku musibah.
Dan Engkaulah Allah yang Maha Penyayang dari segala penyayang.
Lanjutkan tugas kalian.
Kalau begitu hamba mohon pamit.
Jaga kondisi tubuh kalian.
Apa yang dibilang Patih Agung itu benar.
Kalian harus menjaga kesehatan kalian.
Supaya tidak tertular.
Baik, Kanjeng Sunan.
Kalau begitu hamba mohon pamit.
Sudah lama kita tak berjumpa, Kalijaga.
Berani sekali kamu muncul di hadapanku.
Jadi ini yang disebut Kalawangsa.
Dia sudah membunuh orang tua temanku.
Ini kesempatanku, Kalijaga, untuk membuktikan pada semua bahwa aku adalah
Tuhan. Ya, Kalawangsa adalah Tuhan. Astagfirullahaladzim.
Tuhan yang tiada tanding dan maha penghancur. Sepertinya kamu belum jerah juga, Kalawangsa.
Jangan kamu kira kamu sedang menghadapi Kalawangsa 10 tahun yang lalu. Bismillahirrahmanirrahim.
Jika Allah tidak mengizinkan.
Kamu bukan siapa-siapa.
Hanya manusia biasa.